Suhu udara di musim kemarau saat ini semakin terasa panas.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Juanda mencatat.
Cuaca panas disebabkan tutupan awan yang semakin jarang.
Dampaknya, paparan sinar matahari langsung menyentuh muka bumi.
Jadi kondisinya akan cukup kering dan cukup panas.
Terutama di siang hari.
Hal ini disebabkan karena wilayah tutupan awan.
Cukup sangat minim untuk di wilayah Jawa.
Timur, sehingga panas yang dipancarkan oleh matahari.
Akan langsung terpapar di permukaan bumi, Mas.
Kondisi ini tentu berdampak pada kesehatan anak-anak.
Sejumlah penyakit yang selama ini dikenal identik dengan musim hujan.
Ternyata banyak juga terjadi di musim kemarau.
Dokter spesialis anak Fakultas Kedokteran Universitas Muhammadiyah Surabaya.
Gina Nurjalilah mengatakan.
Ada tiga faktor penyebab gangguan kesehatan.
Anak. Pertama adalah faktor perantara.
Itu juga akan berpengaruh. Apa misalnya?
Jadi yang diperantarai oleh nyamuk, misalnya nih Aedes aegypti.
Yang menyebabkan nyamuk demam berdarah ya.
Pada suhu yang tinggi, yang lebih panas.
Itu peningkatan kecepatan mereka.
Berubah dari larva menjadi nyamuk dewasa ini jauh lebih cepat.
Sehingga jumlahnya pun akan jauh lebih banyak.
Kedua, faktor air, yakni peningkatan suhu memicu pertumbuhan bakteri pada air.
Ketiga adalah makanan.
Pasalnya, suhu panas juga mempercepat pembusukan pada makanan.
Yang juga memicu timbulnya bakteri.
Maka kata Gina, orang tua harus waspada penyakit seperti demam berdarah,
Diare, dan tipus.
Ancaman lain adalah dehidrasi.
Iritasi kulit karena keringat berlebih.
Sampai gangguan pernapasan karena debu.
Gina menekankan agar orang tua jangan segan tetap menggunakan masker pada anak.
Selama beraktivitas di luar rumah.
Kemudian, selalu membekali anak dengan botol air minum.
Dan menggunakan jaket berbahan katun selama anak beraktivitas di luar rumah.
Jadi si anak ini harus dibekali satu air minum yang cukup.
Bawakan botol minum, bawakan tumbler minum.
Jadi dia bisa kapan pun dia mau dia minum.
Itu yang harus diperhatikan orang tua.
Kemudian yang kedua terkait dengan perjalanan ya.
Dari rumah ke sekolah.
Itu yang aman memang menggunakan bahan katun ya.
Yang menyerap keringat, tidak terlalu tebal.
Karena kalau tebal pun nanti keringat tidak bisa keluar dan menumpuk di dalam.
Ataupun terlalu tipis.
Yang menyebabkan dia tersengat matahari terlalu ini juga ya.
Jadi dua-duanya juga nggak bisa. Jadi.
Gina mengingatkan, anak yang baru beraktivitas di luar.
Jangan langsung diminta mandi setibanya di rumah.
Tunggu 30 sampai 60 menit.
Sampai suhu tubuh menyesuaikan dengan ruangan.
Serta keringat sudah mengering.
Terakhir, Gina menyarankan.
Agar penuhi asupan makanan dan nutrisi anak Anda.
Agar memiliki daya tahan tubuh yang baik.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.